Kelompok Kerja Kamar Tata Usaha Negara Mahkamah Agung.
Telah menghasilkan rancangan pedoman pengawasan pelaksanaan.
Eksekusi putusan Pengadilan Tata Usaha Negara.
Untuk menyempurnakan hasil rumusan pedoman,
Mengadakan sosialisasi kepada pimpinan dan hakim.
Pada Pengadilan Tinggi Tun dan Pengadilan Tun se-Indonesia.
Serta akademisi dari Fakultas Hukum Universitas Diponegoro, Semarang, Jawa Tengah.
Kegiatan sosialisasi yang diselenggarakan mulai 18 hingga 20 April 2020.
Di Kota Semarang ini diharapkan mendapat masukan dari peserta.
Sehingga rancangan pedoman pengawasan pelaksanaan eksekusi putusan pengadilan TUN.
Ketua Pokja Kamartun, Hakim Agung Irfan Bahrudin mengatakan,
Dengan hasil rumusan pedoman pengawasan pelaksanaan eksekusi putusan.
Pengadilan Tun, diharapkan masalah eksekusi yang selama ini tersendat.
Dan misi dari Pengadilan Tata Usaha Negara sebagai kontrol tindak tanduk pemerintah.
Dan perlindungan terhadap warga Indonesia bisa semakin maksimal.
Sekarang sebelum maju, sebelum dibahas oleh pimpinan.
Kita berharap banyak masukan dari hakim-hakim senior.
Yang punya jam terbang yang sangat panjang.
Sehingga masalah eksekusi yang selama ini ada yang tersendat.
Itu bisa menjadi lancar.
Tentu diharapkan sebetulnya adalah kesadaran dari pejabat itu sendiri.
Sebab ada yang pelaksanaan eksekusi di tingkat
Di Pengadilan Tata Usaha Negara adalah pejabat tata usaha negara sendiri.
Jadi fungsi dari ketua pengadilan hanya sebagai pengawas.
Kalau sejarah pejabat mempunyai kesederhanaan sendiri.
Jadi diharapkanlah peningkatan kesadaran dari pejabat sendiri.
Untuk melaksanakan putusan pengadilan.
Dengan masukan-masukan yang diberikan peserta,
Akan dapat memperbaiki atau meningkatkan materi rumusan pedoman yang telah disusun.
Pedoman ini diperlukan untuk memberikan keseragaman dan panduan.
Bagi pimpinan Pengadilan Tun dalam melaksanakan eksekusi putusan.
Febriana Mila, Kompas TV, Semarang, Jawa Tengah.